Siga nu teu nyaho wae budak teh. Ya udah hati-hati, jangan lama-lama ya. Balik lagi cepetan ke sini.
Dadah, Abdul pergi dulu. Iya, Suster Ana. Aduh, ini ngeplok gitu. Hah? Itu nganterin susternya. Kamu, Pak RT, tenang aja, Pak. Ada kita-kita.
Kalau ada apa-apa juga pasti kalian kabur duluan lah. Siap, RT.
Saya nggak pernah ada kejadian seperti ini dan saya tidak pernah dengar pasien-pasien mengalami.
Kejadian itu? Tuh kan. Sing demi ini mah suster, piraku saya ngada-ngada, ada beneran, makanya saya.
Pingsan. Mendingan sekarang Pak RT fokus ya sama kesehatan Pak RT. Pak RT nggak boleh berpikir.
Macam-macam ya. Nah, bener Pak Rete. Iya, suster. Tapi kalau saya mau mandi gimana ini? Kode. Ya kalau mau
Mandi ya ke kamar mandi atuh Pak Rete. Mau balik lagi ke kamar jenazah. Eh coy, bisa gua ke kamar mandi.
Mah begitu, pan tadi saya udah bilang. Kan Bu Meni, saya teh kan kaget.
Kok bisa sih si suster ngesot itu nguber Adam sama Mochi sampai ke rumah?
Emang gak besut apa pahanya?
Ih, Bu Ranti. Nih, saya teh juga awalnya kagak percaya kalau si Adam tuh ngeliat suster ngesot di rumah sakit.
Ini, apalagi sampai ngikutin ke rumah. Tapi setelah dengar pembicaraan tadi antara Bu
Ranti, Pak RT sama Bang Dik, saya teh jadi percaya deh. Cuma kan apa alasannya coba si suster?
Saat itu harus ngejar-ngejar Adam sama Mochi sampai ke rumah. Mau numpang makan apa ya? Ih, lapar.
Kali itu suster. Ih, serem ya. Iya, pan Bu Ranti kan tahu kalau Adam tuh nggak pernah bohong.
Apalagi waktu pertama kali dia ngeliat suster ngesot itu terus ngejar sampai ke rumah, ketakutan.
Banget dia, aku kasihan. Ini kedengarannya makin aneh aja. Masa iya ada suster ngesot yang
Jadi serem di rumah sakit ini. Serem banget. Coba itu. Apa? Pokoknya gua.
Berarti ini rezeki aneh kalau Bang Dik nggak mau ngejaga lagi. Soalnya tuh ya.
Maksudnya apa tuh?
Jadi gitu. Ya.
Ya, Dik, jadinya kayak gitu.
Kamu tuh gak mau jagain Pak RT yang lagi sakit di sini.
Ya wes, nggak apa-apa kalau nggak mau jagain.
Mendingan lu pulang ke kampung sana, jagain pos ronda di kampung.
Bisa nggak kalau lagi di rumah sakitnya kalian jangan ada yang ribut.
Ini tuh tempatnya orang sakit, tau gak?
Ya orang yang sehat.
Ya tempat orang makan.
Ayo, Bu Ranti ke sana yuk.
Oh, urusan makanan aja dengar.
Lu udah budek bawel lagi lu.
Bu, kita ini para hansiper yang profesional ya, Bu.
Masalah ketenangan, kenyamanan itu serahkan karo aku.
Jadi ibu tuh nggak perlu ngatur-ngatur lagi.
Saya tuh udah ngerti loh, Bu.
Kita tuh hansip nomor one.
Kalau saya nomor 2.
Kalau aneh nomor 3, Bu.
Kalian bertiga itu hansip paling buruk sedunia.
Kasih tahu malah pada ngelawan aja, jambak nih.
Bu, ibu kok tega banget sih?
Bilang kita-kita ini hansiper paling buruk sedunia akhirat sih, Bu.
Tahu, emang bener sih.
Kita tuh paling teladan loh, Bu.
Udah berisik, berisik, berisik.
Pesan saya nih ya.
Bu Ranti harus kurang-kurangin makan daging kambing.
Ya, pantesan darah tinggi.
Oh, kamu dimakan.
Suster mau kasih tahu kamu soal hal baru dunia perawatan.
April mau ke mana?
Jangan ninggalin lagi.
Ya, bentar aja, Om.
Ya, ntar kalau ada suster ngesot gimana?
Aku ketakutan.

Ada Bang Dak sama Bang Don.

Siga nu teu.
Nyaho wae budak teh. Ya udah hati-hati, jangan lama-lama ya. Balik lagi cepetan ke sini.
Dadah, Abdul pergi dulu. Iya, Suster Ana. Aduh, ini ngeplok gitu. Hah? Itu nganterin.
Kamu, Pak RT, tenang aja, Pak. Ada kita-kita kok yang nemenin Bapak ya. Ah, kalau ada apa-apa juga pasti.
Kalian kabur duluan lah. Siap, RT. Kok siap? Enggak, Pak. Enggak gimana sih ah. Bu. Bu.
Mana sih nih ibu? Panggil-panggil nggak datang.
Deh. Ada susur ngesot.
Siapa yang di kamar mandi ya?
Kok ada suara air?
eh bangun bangun bangun
iya siap pak nasir
siap pak nasir
Hansip. Sip, sip, bangun. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Ya, siapa RT? Siapa RT? RT.
Udah cepetan, pakai uang kas aja cepetan.
Pak RT, Pak RT kan nggak boleh makan sembarangan.
Nanti kalau diomelin sama suster Ana gimana?
Saya cuma mau ngicip aja sebentar, sisanya buat kalian.
Ya, cepetan, cepetan.
Boleh juga tuh.
Sana gi.
Iya, masa karo aku sih?
Aku di sini nemenin Pak RT.
Aku yang pedesan ya.
Udah sana cepetan.
Ya Allah, pakai duit.
Gue yang pedes.
Pada nggak ngeliat.
Apa ya tadi itu?
Kok perasaan aku jadi gak enak ya?
Ya kalau nggak enak kasih kucing.
Aduh, aku lupa pesan ayamnya, Pak.
Ada suster ngesot di sana.
Di